Dihimbau saja, kemudian kenyamanan bersama. Saya rasa itu saja yang perlu saya sampaikan. Kemudian.
Untuk Bandung operasi OEB. Jadi masing-masing ke satkernya masing-masing. Yang
Tombak ya, ke Tombak, yang intel ya ke uang. Jadi mohon maaf kalau misalkan tidak ada makanan karena memang tidak di drop dari. Saya sampaikan dalam kesempatan pengamanan pada pagi hari ini. Ada yang mau ditanyakan? Rekan-rekan sekalian? Ada? Ada tambahan Pak Pak Danki?
Ya betul, situasional nanti.
Kan kalau sekarang kan kita lihat kondisinya masih agak lenggang ya. Cuma nanti berjalan dinamika.
Di lapangan berjalannya waktu, karena nanti kemungkinan besar akan ada masa-masa cair.
Ya, masa-masa pendukung cair yang langsung insert di Suropati. Kalau memang
Sudah terlalu berat, maka akan ada pengalihan-pengalihan arus menuju ke arah KPU.